Panitia besar baik PON maupun Peparnas harus bisa memberikan pelayanan yang terbaik.
kepada kontingen yang datang dari berbagai tanah air dan juga membuat rasa nyaman.
Membuat rasa aman supaya tidak ada yang pulang dari Papua punya kesan yang tidak baik.